Ketua Wadah Pegawai Komisi Pemberantasan Korupsi Yudi Purnomo.
Membenarkan bahwa penyidik senior KPK Novel Baswedan positif COVID-19.
Jumat siang, Novel Baswedan pun kembali menjalani swab tes yang kedua bersama keluarganya.
Mereka juga telah melakukan isolasi mandiri.
Komisi Pemberantasan Korupsi mengharapkan doa dari masyarakat Indonesia.
Agar pria yang menjabat sebagai Kepala Satuan Tugas Penyidikan Komisi Pemberantasan Korupsi tersebut.
Segera sehat dan kembali beraktivitas seperti biasanya.
Hasilnya saya diberitahu tadi bahwa ternyata saya dikatakan positif.
Walaupun secara fisik saya merasa sehat, tidak ada gejala apa-apa.
Dan saya tidak merasakan sesuatu hal yang apa pun.
Tetapi saya paham bahwa saya harus menjaga agar tidak menularkan kepada orang lain.
Dan mengisolasi diri di waktu yang ditentukan di rumah.
Total ada 13 pegawai KPK terkonfirmasi positif COVID-19.
Fikri, kesembilannya telah menjalani isolasi mandiri.
Selain itu ada satu tahanan KPK yang positif COVID-19.
Dan kini dirawat di Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta.
Orang pegawai, 9 di antaranya adalah pegawai KPK di beberapa direktorat.
Termasuk juga ada Direktorat Penyidikan.
Kemudian 4 orang pegawai outsourcing yang bekerja di lingkungan KPK.
Serta satu orang tahanan.
Yang terpapar virus COVID-19 ini.
KPK tetap menjalankan agenda pemeriksaan setelah dilakukan penyemprotan disinfektan.
Di dalam maupun luar gedung KPK.
Tim Liputan CNN Indonesia.